Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Asun, Ismail, kalian itu pasti lagi nunggu Haikal, ya kan?
Apa sih? Jangan sok tahu. Jangan sok tahu. Tahu. Mau mau mau. Oke, sekalian. Udah deh, kalian itu ngaku aja kalau Haikal.
Itu lagi ke dapur terus ngambil makanan, terus dia makan deh, iya kan? Udah deh, ngaku aja. Iya, itu.
Sungguh Haikal nekat. Waalaikumsalam. Pak Narji balik lagi. Ada apa ya? Iya, Pak. Kunci saya hilang. Saya yakin.
Jatuh di sini nih. Maaf Pak Narji, mungkin ini yang dicari. Iya, ya Allah, iya ketemu. Sekali. Ini kunci.
Saya. Terima kasih ya. Sama-sama. Kok ada suara yang beda? Saya. Nggak mungkin. Aduh, Pak, Bapak keliru.
Itu suara saya nih, denger ini. Sama-sama. Kan? Sama-sama.
Ini pasti ada sesuatu yang kalian sembunyikan.
Jangan di sini ngobrolnya nggak enak. Kita di ruang guru aja yuk. Oh iya boleh.
Pak De, Pak Siti pamit dulu ya. Iya, Ustazah.
Sekarang kamu ke kamar istirahat ya. Kenyang kan?
Oh my God, Ustazah Nurul kapan coba datangnya? Dari tadi ditungguin gak dateng-dateng juga.
Gimana kalau kita cari aja Ustazah Nurul? Kalian berdua mau ikut gak?
Kita ikut. Ya udah kalau gitu mari kita cus. Yuk.
Afwan, Amalia, Najwa, Dinda, lebih baik kalian itu nungguin Ustazah Nurul aja dulu.
Ustazah Nurul pasti bakalan balik lagi kok ke sini.
Iya, kalian teh nanti bakal dihukum kalau sampai ketahuan jam segini masih di luar kamar.
Emang nggak takut apa dihukum? Yakin mau keluar?
Aduh, OMG, yakin lah. Pokoknya kita itu tetap mau cari Ustazah Nurul supaya
Payung Inces itu ketemu. Oke, so kalian jangan pada banyak ngomong. Oke, udah yuk.
Girls, mari kita cus. Assalamualaikum. Oh my God.
Dek Haikal, kamu tuh lagi ngapain sih? Kok jalannya mindik-mindik gitu?
Ada yang disembunyiin pasti. Ngapain kamu? Habis ini makan di dapur.
Gara-gara tadi aku dihukum sama Pak Narji.
Kalian itu pasti lagi nunggu Haikal, ya kan? Apa sih? Jangan sok tahu. Jangan sok tahu. Tahu. Mau mau mau.
Udah deh, kalian itu ngaku aja kalau Haikal itu lagi ke dapur terus ngambil makanan. Terus.
Dia makan deh, iya kan? Udah deh, ngaku aja. Iya, itu mana sungguh Haikal nekat. Ya, ya. Kalau misalnya nih.
Si Haikal nih ketahuan sama Ustadz Musa atau Panardi, wah pasti nih si Haikal bakal kena hukuman lagi.
Nyiksa, nggak boleh. Mending kita laporin aja yuk. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Waalaikumsalam. Hei, hei, hei. Siapa dia? Ustadz Musa yang mulia dasantun di sini. Hei.
Kalian ini bener-bener kebangetan ya. Hah? Bukannya ribut malah pada tidur.
Biasa aneh. Coba ceritain, kenapa kalian bisa sampai belum tidur? Ustadz, jadi gini, kami di sini itu lagi nunggu.
Lagi nunggu ngantuk. Ya, lagi ya. Bukan, Pak Ustadz, kita lagi nyari angin segar, Ustadz. Soalnya di kamar panas, Ustadz, panas.
Kan nggak ada AC. Iya. Ustaz, Ustaz. Iya. Sobri ngapa sih, Ustaz? Mata itu kayak kelilipan, Ustaz.
Mungkin dia kelilipan ember monopoli kali.
Ulala. Ini pasti ada yang aneh.
Ada hal penting yang mau dibicarakan.
Aduh, apa ya?
Jangan-jangan Ustazah Nuyuy mau nembak saya lagi.
Assalamualaikum.
Maaf Ustazah, ada masalah apa ya?
Kayaknya penting banget soalnya.
Dan juga ngurangin hukuman Haikal.
Kalau gitu tunggu apa lagi?
Yuk kita berangkat.
Yang Nurul pengen omongin tuh soal payung Amalia.
Soalnya itu payungnya katanya limited edition, cuma ada dua di dunia, Bang.
Saya sangat menyenangi gaya kepemimpinan Pak Narji yang begitu tegas gitu loh.
Gak apa-apa, payungnya ditahan, tapi kebetulan cuma limited.
Gimana kalau Pak Yogi balikin ke Amalia?
Dia kita beliin payungnya 10.000.
Tapi kayaknya ide saya nggak bagus tuh.
Jangan, jangan, jangan.
Ngapain sih pakai dibalikin segala?
Saya mohon kebijaksanaan dari Pak Narji untuk hukuman si Haikal, Pak Narji.
Karena kalau sampai ada santri yang nggak makan, takut mengganggu kesehatannya Pak Narji.
Nanti malah jadi tanggung jawab kita semua.
Iya bener bang.
Kalau misalnya Haikal nggak makan nanti dia bisa sakit.
Terus nanti mogok belajar gimana?
Temen-temennya juga ikut mogok belajar nanti.
Cantik banget sih.
Maksud saya.
Maksud saya cantik gagasannya.
Iya, Pak Haji, Pak.
Tapi nanti setelah seluruh santriwati mentaati peraturan dan tata tertib yang saya buat.
Itu emang harus gitu.
Dan soal Haikal.
Hukuman itu tidak dapat.
Tapi Pak Haji.
Saya pikir masalah hukuman untuk Haikal itu.
Insya Allah Haikal jadi anak yang bertanggung jawab.
Jadi nggak apa-apa.
Jangan disuruh makan.